Ke informasi lain, sejak penertiban besar-besaran yang dilakukan pemerintah Provinsi DKI Jakarta di sekitar Pasar Tanah Abang,
Jalur trotoar dan lalu lintas di lokasi ini lebih ideal.
Namun kondisi tersebut berlangsung pasang surut.
Pedagang kaki lima bahkan parkir liar berangsur kembali menutup jalur pejalan kaki.
Meskipun penertiban tetap dilakukan rutin setiap harinya.
Dilematis adalah kondisi yang dihadapi saat mengharapkan ketertiban.
Razia pedagang kaki lima rutin dilakukan di sekitar wilayah Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.

Lalu penertiban besar-besaran dilakukan pemerintah Provinsi DKI Jakarta di sekitar Tanah Abang.
Hasilnya trotoar bersih dari pedagang kaki lima maupun parkir liar.
Sayangnya, kondisi ideal tersebut tidak tahan lama.
Berangsur trotoar di sekitar Pasar Tanah Abang kembali seperti semula.
Jalur pedestrian hanya tersisa sebagian.
Sulit bagi pejalan kaki melintas di sepanjang trotoar.
Trotoar sekitar Jatibaru ini.
Bahkan jalur khusus untuk memandu penyandang disabilitas pun tak lagi dapat bermanfaat.
Pedagang mengaku tetap berjualan di trotoar karena tidak memiliki pilihan lokasi.
Sementara bagi konsumen, lokasi ini dianggap lebih mudah.
Ini kalau misalnya dagang di trotoar gini, sempat takut nggak sama Pol
Kenapa milih dagang di sini lebih mudah atau memang nggak ada tempat lain?
Nggak ada tempat lain.
Nah, kita ke ibu deh.
Ibu, kalau misalnya ada pedagang yang lebih di trotoar gini lebih gampang atau nggak belanjanya, Bu?
Lebih gampang ya, lebih milih. Walaupun sebetulnya ini menghalangi trotoar.
Penertiban yang dilakukan Satuan Polisi Pamong Praja.
Seolah tak bisa memberi efek jera.
Dari awal kita melakukan tindakan persuasif.
Yang istilahnya dalam kategori kita melakukan berbagai macam himbauan.
Tapi selama ini himbauan itu kayaknya tidak diindahkan.
Permasalahan yang kita hadapi memang pertama belum adanya lokalisasi yang tepat bagi mereka.
Jadi mereka menganggap adanya trotoar yang begitu luas ini menjadi ajang.
Buat mereka untuk berdagang.
Upaya menertibkan Tanah Abang rutin dilakukan setiap hari oleh 50 personel dari Kecamatan Tanah Abang.
Didukung 20 lainnya dari pemerintah kota.
Untuk petugas jaga dikerahkan juga 5-10 personel dari 7 kecamatan lain di sekitar Tanah Abang.
Sayangnya upaya tersebut tidak serta-merta menciptakan kondisi ideal di Tanah Abang.
Menertibkan pedagang kaki lima maupun parkir liar di sekitar Pasar Tanah Abang bukanlah semudah membalikan telapak tangan.
Menertibkan atau tindakan tegas bukan selalu atau tidak selalu menjadi jalan keluar.
Dibutuhkan solusi yang menenangkan dan menyenangkan bagi setiap pihak.
Baik para pedagang kaki lima yang membutuhkan rejeki ataupun juga para pengunjung yang membutuhkan lahan parkir.
Termasuk pemerintah DKI Jakarta yang ingin Jakarta lebih tertib.
Yogi Tujuliarto, Jakarta.